Ada di sini.
Asik lo olahraga.
Gue mau nanya baik-baik.
Si Kiki diumpetin di mana?
Di mana sih Kiki diumpetin? Hah?
Saya mah kagak tahu.
Kiki kan tinggal di rumah yang Kong.
Mau jalan sama lu.
Sekarang gue tanya.
Pen! Ya Allah, Pen.

aduh ya lu ben

Bener lu mata keranjang ya.
Buaya darat, kucing garong, semuanya lu, Be.
Sut, sut, sut, sut.
gak ngerti gua
Dasar lu ganjen.
Udah dong, udah kasihan.
Lakinya dipukulin terus.

lagi gak mau yang ganti lagi
di rumah orang
Di rumah orang lo.
Bener-bener.
aduh aduh aduh aduh
Ayo.
Aji.
Udah kagak.
aduh aduh aduh aduh
Murah.
Engkong tahu, lu pada ribut.
Gue sebagai orang tua gue tahu.
Tapi perlu diingat.
Kenapa si Kiki?
Kemari.
Itu di sono di kampungnya.
Namanya bujangan, kagak bujangan.
Merebutin si Kiki.
Kirim ke rumah engkau.
Ntar dulu, semuanya lu pantes.
Gue bilang pantes deh.
Sekarang gue mau ngetes lu.
Ngajinya lancar, bagus.
Saya pas banget.
Kayak kadal, kayak model lu.
Kalau saya paket komplit semuanya ada sama Ekong.
Dzalikal kitabu la raiba fihi.
Sadaqallahul azim.
Udah ah, kagak percaya banget dong.
Pantes lu enak gua denger.
Wah, pan pakai Walkman.
Stay, buka korannya.
Taruh di sini direk, taruh direk, taruh.
Di sini, jangan diangkat gitu.
Giliran lu buka korannya.
Bukannya kurang sono nih ya.
Gino udah apal.
Lagu lu, perak lagu lu.
Jangan ketawa lu, ngaji.
Sebentar Kong Haji ya.
Tidur beduk mulu kali ya.
Ini udah lulus tapi muka kagak masuk.
Ya udah, Kong, kalau untuk urusan muka aye aja, Kong ya.
Lu kagak masuk lagi.
Lu udah punya bini.
Sekarang begini aja, Kong ya.
Gimana kalau tukar tambah sama bini saya?
Eh, mak, mak.
Lu main betot aja sih.
Lu udah kayak bocah gua.
Mau ke mana lu, Be?
Gue mau nemuin si Ipan, udah janji.
Gua kagak percaya.
Gua tahu isi otak lu, Be.
Jangan-jangan lu mau memoligami gua kan, Be?
Eh, mak, mak, mak, denger nggak mak?
Ini nih yang namanya cemburu kotok, tau gak?
Cemburu tanpa beralasan.
Sehingga aku tak mengerti apa yang terjadi dengan otakmu.
Be, asal lu tahu aja nih, Be ya.
Tampang kayak lu nih perlu dicurigain.
Lagian lu kan sering banget nih.
Cari kesempatan dalam kesempitan, ya kan?
Ini namanya menuduh tanpa bukti.
Waalaikumsalam.
waalaikumsalam kong haji
Gino, emak, kan ini bulan puasa, bulannya barokah.
Ribut mulu. Heran.
Itu dia, Kong.
Sebetulnya Gino udah kasih informasi, Kong.
Tapi dia nggak pernah mengerti, Kong.
Ini sebenarnya apa sih masalahnya apa?
Berlagak nggak tahu, berlagak nggak bersalah.
Ini semua gara-gara tuh ponakan Kong.
Nah, sekarang gini deh ya.
Lu berdua tenang aja, lu masuk dah, ya.
Si Kiki kan ponakan gua, urusan gua. Ya.
Bader juga emang tuh anak.